Panitia Haji Embarkasi Makassar memeriksa koper setiap jemaah calon haji.
Yang masuk ke Asrama Haji Sudiang, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Pemeriksaan dilakukan menggunakan X-ray dan selanjutnya dilakukan pemeriksaan langsung oleh petugas.
Pada barang bawaan yang dicurigai membawa benda terlarang.
Dari pemeriksaan panitia haji, umumnya ditemukan barang-barang seperti pisau,
Obat-obatan, atau cairan berupa minyak gosok yang jumlahnya melebihi ambang batas yang diizinkan.
Di antara barang-barang bawaan jemaah yang disita termasuk benda tajam seperti pisau dan gunting.
Cairan yang melebihi 100 ml, dan obat-obatan tanpa keterangan dokter.
Bahkan dalam pemeriksaan kloter 4 asal Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan,
Panitia Haji Embarkasi Makassar menemukan salah seorang calon haji yang membawa ratusan batang rokok.
Lebih dari 500 batang rokok yang dikemas dalam 36 bungkus ini ditemukan dalam koper pakaian.
Calon haji yang kedapatan membawa ratusan rokok tersebut mengaku tak mendapatkan informasi mengenai batas jumlah batang rokok yang diperbolehkan.
Petugas pun menyita sebagian barang bawaan ini dan hanya menyisakan 200 batang sesuai jumlah yang diperbolehkan.
Cuma dua slok ya. Sekitar berapa batang itu, Pak?
Kurang tahu kalau batangnya, Pak. Kalau masalah bungkusnya itu 20 bungkus. Oh iya.
Pulau.
Khusus untuk di kloter 4 yang masuk di Asrama Haji Sudiang, total koper yang sempat tertahan sebanyak 10 buah.
Karena ditemukan membawa madu, cairan perlengkapan mandi, dan rokok yang melebihi batas jumlah.
Untuk di koper besar, pemeriksaan di gudang itu, di gudang Musdalifah, itu apabila didapatkan oleh Bea Cukai.
Bea Cukai itu pihak Bea Cukai akan memberikan ke
Panitianya, panitia daerah.
Barang sitaan selanjutnya diserahkan kembali ke pihak keluarga jemaah calon haji.
Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.